Maka dari itu, kalian bertiga akan mendapatkan hukuman. Dan hukumannya adalah.
Saya tahu Ustadz mau bilang apa tahu. Kamu tahu hukumannya? Apa?
Hukumannya 3, 2, 1.
Dari situ setiap tahunnya selalu diadakan lomba maraton dan terus berkembang sampai.
Sekarang dan jaraknya bisa mencapai 42 km loh. Ini aja nih PD saja sampai.
Mengembuskan nafas terakhir. Nah, sekarang kalian.
Terutama Sobri. Jangankan dari maraton ke Athena, dari Kunanta sampai ke warung Lilis.
Wah, keringetnya seember. Ya nggak, Sobri? Kalau saya sih udah biasa lari jarak jauh.
Apalagi jarak dekat, nggak ada capek-capeknya. Kecil. Eh Sobri, napas kamu itu udah kayak angkot.
Dikit-dikit mogok, dikit-dikit mogok. Eh, enak aja. Napas aku itu sepanjang mobil.
Sedan. Hah? Mobil sedan tiga roda. Kayaknya itu bukan mobil sedan deh, mobil edan.
Udah. Nanti kalau kalian ribut terus, Ustadz kasih hukuman ngelapin kaca rumah orang sekampung.
Boleh kalian tulis, boleh kalian baca untuk pengetahuan kalian apa asal mula dari lari maraton.
Kita boleh keluar gerbang apa Sri?
Pada mau ke mana sih? Ah, kelayaban kalau nggak ada izin Ustadz Musa mah jangan dah. Aduh, aduh, aduh. Pasrikiti, siapa yang kelayapan?
Orang kita ini mau ke lapangan, mau latihan.
Juga kali. Iya, Pak Srikiti. Kalau timbang latihan doang mah di sini aja juga bisa. Kan ada si Mr. Sergei no.
Kalau di dalam ini tempatnya tuh kecil tuh. Kecil.
Kalau di luar itu besar, lebar. Itu mana namanya.
Kecil kek, mau mungil kek.
Pokoknya kalau nggak ada izin dari Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Pasrikiti, boleh nggak sekali aja?
Pokoknya nggak bisa. Sekali nggak bisa, nggak bisa. Titik. Dah. Sekarang juga saya mau bikin kopi aja dah.
berdoa kepada nakah
Pasur Kitty.
Udah deh, Lukman pikir-pikir dulu deh.
Trio Bemo lagi pada ngapain nongkrong di sini?
Lukman dan teman-teman Lukman tadinya pengen keluar dari gerbang.
Ya udah, kita mikir-mikir lagi.
Supaya lolos dari pesantren Kunanta.
Sepertinya suara Pak Ustadz Musa.
Ah, mana ada Ustadz Musa di sini.
Tiga.
Pak Ustadz Musa.
Tos dulu dong kita.
Kasih tau teman-temannya dong.
Eh, Sobri, Indra.
Ini ada Ustadz Musa beneran.
Pak Ustadz Musa.
Kalian kan tahu kan ini.
udah ngomong ustadz ya
Kalian tahu kan?
Ini tuh adalah waktunya jam makan siang.
Kenapa kalian mau keluar dari pondok pesantren Kunanta?
Pasrikiti.
Untuk keluar pondok.
Maka dari itu.
Maka dari itu.
Kalian bertiga akan mendapatkan hukuman.
Dan hukumannya adalah.
Saya tahu Ustadz mau bilang apa tahu.
Aduh, pakai kabur lagi.
Lukman pengen kabur juga.
Aduh, mentok.
Aduh, gigi kakinya diinjek. Aduh.
Kalian tuh bisanya bikin rusuh aja.
Ah, dengerin tuh.
Lagian kamu Sobri, Indra.
Sejak kapan santri itu kalau masuk nggak pakai salam?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pade, pade, nih pasti ada yang nongol lagi nih, satu lagi nih.
Yang rambutnya keriting belum nongol tuh.
Eh, bukan.
Ini ngapain sih make?
Ini Positi.
Tumben kok dianterin.
Siapa yang nganterin?
Mereka bertiga ini.
sejak kapan di pos suku
Di pos security itu ada kolam renang.
Aduh, Pakde, itu kiasan.
Bukan kecebur ke kolam.
Ketangkap basah nongkrong di kolam.
Tadi di pos satpamnya itu.
Mulai lagi dah.
Mulai lagi tuh.
Pakde mau jawabannya kan?
Ya mau lah.
Saya berpikir dulu ya, Pak De.

Haikal, tolong kamu pimpin doa ya. Isnaitna. Bismillahirrahmanirrahim.
Coba kal ingat-ingat. Tadi sepatunya disimpan di mana?
Aduh, Sun, kalau aku tahu di mana aku simpan sepatunya, aku udah tahu.
Astagfirullahalazim. Kalian kenapa masih
Di sini, hah? Udah ditunggu itu mau latihan. Ustadz, sepatu saya sebelah lagi nggak ada, Ustadz. Ulala.
Kok bisa nggak ada, ke mana sepatunya? Udah dicari ke mana-mana tapi nggak ketemu. Iya, Ustaz. Ketemu. Ini pasti.